Bunyi di dalam bumi. Bunyi tumpukan di dalam bumi.
Seperti orang menggali sumur. Ayo saya semua keluarga tolongin. Inilah video rekaman warga yang menangkap bunyi seperti
Dentuman galian dari dalam tanah di bawah rumah warga di Desa Moncek Tengah, Kecamatan
Lenteng, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur. Kejadian ini membuat warga panik, bahkan
Beberapa warga mengungsi karena khawatir terjadi gempa bumi. Menanggapi fenomena
Langkah ini, BMKG Pasuruan, Jawa Timur bersama BPBD turun ke lokasi menyelidiki bunyi suara.
Dentuman dengan memasang seismograf atau alat pendeteksi gempa di lokasi untuk merekam suara.
Suwarto, Koordinator Observasi BMKG Pasuruan, Senin 14 Agustus mengatakan pemasangan alat
Hari ini tadi kita sudah mendapatkan data, kemudian kita download, dan ini perlu.
tuh belum sudah programup
Sumenep masih mengumpulkan data yang dihasilkan BMKG Pasuruan.
Dan juga menunggu tim dari ITN Malang untuk bersama-sama meneliti fenomena bunyi suara.
Dan getaran di bawah tanah di Desa Moncek Tengah ini.
Sampai saat ini hasil analisa sementara belum ada.
Tanda-tanda akan terjadi gempa sehingga warga diminta tenang namun tetap waspada.
Di dalam bumi.
Sementara sejak 2 hari kemarin sekitar 5 kepala keluarga sudah mengungsi ke tetangganya yang agak jauh.
Karena khawatir terjadi gempa.
Menurut mereka, suara dentuman terdengar sangat keras dan menimbulkan getaran.
Aparat kepolisian juga sudah memasang garis polisi di lokasi.
Sementara petugas BPBD dan BMKG masih berada di lokasi menunggu tim ITN dari Malang.
Yang akan meneliti kejadian tersebut.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.